Dalam video amatir yang direkam warga,
Menunjukkan saat seorang petugas Satpol PP.
Menampar seorang pedagang ikan di kawasan Kota Sabang pada Rabu siang.
Penamparan tersebut dipicu adu mulut antara petugas dan pedagang.
Saat penertiban pedagang kaki lima yang berjualan di trotoar jalan di Kota Sabang.
Video penamparan tersebut menjadi viral dan mendapat kecaman dari berbagai pihak.
Kasus ini berujung damai setelah dimediasi oleh Kasatpol PP Kota Sabang,
Tokoh masyarakat, dan Babin Kamtibmas setempat.
Akibat penamparan tersebut,
Anggota Satpol PP disangsi administrasi berupa karantina.
Dan tidak boleh turun ke lapangan untuk sementara waktu.
Tim Liputan CNN Indonesia.